Total akan ada 10 kamera yang dipasang di berbagai sudut lapangan Stadion Manahan Solo saat pertandingan antara Persis Solo versus Persita Tangerang.
Karena harus by name, by address, dan fakta di lapangannya ketemu.
Langsung di dalam koridor hukum dan perundang-undangan.
Ya, dan berikut ini kita punya tips memasak bekal untuk anak.
Dan pembunuhan berikutnya tadi itu yang tidak berencana.
Sampai akhirnya kita wah menang gitu ya.
Jadi dia kayak toner tapi very light gitu.
Kalau misalnya sudah ditambah, kemudian potensi overlapnya satu sama lain sangat tinggi.
Pertama gini, berapa lama sih closing statement itu gitu.
Mereka 12 gol, menjadi tim paling produktif dan didistribusikan kepada 10 pemain gol-golnya itu.